Kiamat semakin dekat.
Dia lagi, dia lagi.
Apa kau tidak melihat tanda-tandanya?
Kiamat semakin dekat.
Hei manusia, kau mencari apa?
Kayak ada kuburan baru.
Lu kagak bisa diajak kompromi banget sih.
Apa pakai mall segala?
Lu perut ngapa sih lu?
Perut kamu.
Apa itu sangkakala?
Sangkakala adalah trompet.
Terbuat dari tanduk.
Ya.
Yang kecil sebesar bumi.
Yang besar sebesar langit.
Malaikat akan meniupnya tiga kali.
Membuat semua manusia ketakutan.
Seluruh manusia akan mati.
Nah, apa kalian tidak takut?
Kalian tidak mau
Dulu kita tahu yang namanya padang pasir tandus.
Sekarang ada tanaman.
Perempuan berpakaian, tapi tidak seperti berpakaian.
Itu tanda-tanda kiamat sudah dekat.
Banyak lagi tanda-tandanya.
Itu tanda-tanda kiamat.
Orang yang datang itu tanda-tanda kiamat.
Saya harus pergi dulu.
Itu tanda kiamat.
Permisi ibu-ibu, bapak-bapak. Iya.
aku pernah melihat orang orang ini
Ini kan yang tadi.
Mereka adalah pasien dari rumah sakit jiwa, Bu.
Yang telah melarikan diri.
Sih, Poy?
Bukan tukang ojek.
Bayar ojek aja, Bang.
Lu gak megang duit?
Duit WC paling cuma dua.
Kalau 10 kali bolak-balik WC.
Jadi berapa, Mak?
Lu udah ketemu sama Paang?
Aduh, kesian dia.
Aja perut ah.
Udah aja dah.
Kebelet ngapa ya?
Kasian banget ya anak emak pulang ngelayat sampai lemes begitu.
Lemes bukan ngapa-ngapa, Mak. Lemes gagal perut mules.
Mak, Mak teh manis apaan sih, Mak, yang Mak buat?
Teh manis biasa pakai gula putih. Emang aja kali usus lu yang kendor.
Udah mah sore-sore kayak begini amat dah. Keluar mulu jadi lapar.
Ini ngapa jadi toge semua, Mak?
Emak cuman kesian sama Karna.
Jadi lu yang sabar ya. Paling enggak sebulan ini makannya beginian mulu.
Allah, emak udah perut mulet, makanannya toge.
Ada.
Mau ke WC.
Aduh, aduh, aduh.
Papi cariin angkot dulu ya.
Istri saya, Bang, mau lahiran.
Udah mulus terus, Bang, dari tadi nih.
Salam.
Perasaan baru bulan kemarin si Wawan nikah.
Lah janurnya aja belum kering.
Tapi kenapa bininya udah mau lahiran aja ya?
Kiamat semakin dekat.
Dia lagi, dia lagi. Apa kau tidak
Tidak melihat tanda-tandanya.
Kiamat semakin dekat. Hah? Hei manusia.
Manusia, kau mencari apa? Hah? Kunci.
Kunci. Mau cari kunci. Pamit mau ke rumah. Pamit.
Apa kalian tidak melihat tanda-tanda bahwa
Kiamat semakin dekat.
Kalian masih menutup mata.
Kenapa tuh wali sinar bisa nyampe ke sini ya?
Assalamualaikum wahai ahli neraka.
Neng, Bang Apoy sekarang jadi berubah ya.
Berubah gimana, Pak?
Sejak pulang dari pesantren jadi baik, nggak nyeremin.
Ih, bapak mah aneh.
Dari dulu juga Bang Apoy mah gak pernah nyeremin.
Atuh, Pak.
Gue baru bisa datang sekarang.
Kamu kan sibuk.
Gua kagak sibuk.
Perut gua lagi kagak bisa diajak kompromi.
Gue bolak-balik ke WC 10 kali sehari.
Keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk.
Udah gitu di ujung gue masih agak panas dikit nih. Lu.
Istirahat dulu ya.